Beginilah kepanikan warga di Jalan Trans Sulawesi, Desa Bambu, Kecamatan Mamuju, Kabupaten Mamuju, Sulawesi Selatan.
Mereka histeris saat sebuah mobil pick-up menabrak sebuah rumah Selasa sore.
Kecelakaan berawal ketika pengemudi mobil pickup hilang kendali usai menginjak tumpukan batu gunung di sisi jalan saat lewati jalan menikung.
Mobil kemudian oleng dan menabrak rumah di sisi jalan.
Akibatnya, bagian depan mobil ringsek.
Sementara rumah yang tertabrak juga rusak parah.
Seorang penghuni rumah menderita luka berat dan harus dilarikan ke rumah sakit untuk mendapatkan perawatan.
Kecelakaan ini telah ditangani Satlantas Polresta Mamuju.
Seorang perempuan marah-marah kepada awak bus Harapan Jaya yang terlibat kecelakaan dengan sebuah truk pengangkut barang rongsokan.
Polisi dan warga mencegah perempuan yang merupakan anak pemilik truk yang berusaha menghajar sopir dan kernet bus.
Kecelakaan antara bus dengan truk pengangkut rongsokan ini terjadi di persimpangan Trowulan, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur, Rabu siang.
Akibatnya, muatan truk berupa tumpukan botol tumpah ke jalan dan menutup akses jalan.
Akibatnya, arus lalu lintas Mojokerto Jombang macet berjam-jam.
Tiwar, salah satu saksi mengatakan bus melaju dari arah Jombang menuju Mojokerto.
Sedangkan truk melaju dari arah selatan persimpangan Trowulan.
Bus diduga melanggar lampu merah dari arah Jombang sehingga menabrak truk.
Saat ini kedua
Kendaraan ditahan di Mapolres Mojokerto dan kedua sopir dilakukan pemeriksaan.
Dua pengendara sepeda motor tewas akibat menabrak pohon yang tumbang di Palangkaraya, Kalimantan Tengah, Rabu dini hari.
Saat ditemukan warga, kedua korban seorang pria dan wanita sudah tergeletak tewas di tengah jalan.
Menurut polisi, kedua korban masing-masing mengendarai sepeda motor dari arah Bundaran Burung menuju Jalan Gobos, Induk Kota Palangkaraya.
Kuat dugaan kurangnya penerangan jalan di lokasi kejadian mengakibatkan kedua korban menabrak batang pohon yang tumbang dan melintang di tengah jalan.
Keduanya tewas di lokasi akibat luka parah di kepala.
Kedua jenazah dievakuasi ke rumah sakit terdekat untuk divisum.
Kejadian ini juga sempat memacetkan arus lalu lintas.
Tim Liputan, CNN Indonesia.